Tak hanya kenaikan harga sembako yang menjadi masalah,
Di pasar tradisional Dukuh Kupang, Surabaya.
Harga daging sapi dan daging ayam juga terus mengalami kenaikan.
Harga daging ayam mengalami kenaikan dari Rp35.000 per kilogramnya.
Kini menjadi Rp40.000.
Untuk daging sapi yang biasa, pedagang menjual di harga Rp120.000.
Yang sebelumnya Rp110.000.
Sedangkan untuk daging sapi dengan kualitas super.
Kini dijual Rp130.000 yang sebelumnya hanya Rp120.000 per kilogramnya.
Akibatnya omset pedagang pun menurun.
Mendag Zulkifli Hasan berharap harga beras akan turun karena memasuki musim panen.
Bahan pokok jelang Hari Raya Idul Fitri.
Sementara terkait dengan harga beras yang masih tinggi,
Zulhas menyatakan ada keterlambatan panen.
Namun saat ini kelangkaan beras sudah mulai berkurang karena sudah mulai musim panen.
Zulhas menambahkan, beberapa harga bahan pangan seperti jagung juga sudah mengalami penurunan.
27.700 kan?
Nanti Maret sudah sebagian panen, tapi puncaknya saya kira April Mei ya, baru akan stabil untuk beras lokal. Tapi
Beras yang disediakan pemerintah harganya tetap dan tidak naik.